Sedangkan gini Ma, dengerin aku ya.
Di situ ada foto kalau mama nggak pakai anting itu pas ke rumah Nino.
Mama kok gak ngabarin aku sih, Ma?
Papa yang nemuin harddisk itu pas waktu itu sama mama.
Papa juga cerita sih memang.
Papa mau ke kantornya Nino untuk ngembaliin harddisknya.
Ya terus, mah?
Bener ada fotonya, mah.
Banget. Apa itu? Aku nemu lipstick, mah. Punya mama ya?
Mungkin aku bisa tanya sama mereka.
Siapa sih kira-kira pemiliknya?
Kok Pak Sumarno belum ngabarin lagi ya?
Apa jangan-jangan dia beneran ketangkep?
Apa Pak Sumarno bisa jaga rahasia?
Mati nih kalau sampai dia buka mulut.
Kalau gue telepon dia sekarang.
Ya, kalau Pak Sumarno sama orang-orang suruhan Aldebaran.
Terus mereka curiga sama gue.
Gue harus sabar.
Gue harus nunggu kabar dari Pak Sumarno aja.
Elsa ada di kamar.
Kamu kenapa kayak orang kaget gitu?
Tumben pulang cepet.
Tadi kerjaan kelar cepat jadi bisa pulang lebih awal.
Tadi pagi aku sempat ketemu sama Andin di depan klaster.
Sepertinya dia lagi nyelidikin soal.
Aku sedang mencari tahu sih, Mas.
Pak Sodikin sama Pak Ijal sih bilang kalau misalkan ada.
Mobil warna merah keluar dari klaster.
Iya, tapi aku bilang sama Andin tadi.
Biar nggak terlalu.
Apa ya, berpikiran negatif soal kamu.
Apalagi curiga atau nuduh kamu.
kalau kamu nunggu
Bukan adiknya masa ngelakuin hal itu sih.
Maklumin aja lah sayang.
Supaya bisa ngebalikin kepercayaannya.
Papa telepon, aku angkat dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu dan Nino besok bisa datang ke sini nggak?
Di cafe papa sekarang ada live musicnya loh.
Nanti aku ke sana.
Papa tunggu kamu sama Nino besok ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa tadi ngasih tahu.
Kita diundang datang ke sana.
Wah, keren ada live music.
Bisa bisa, besok kan kerja nggak terlalu banyak.
Ngomongin soal papa tadi juga sempat datang ke kantor.
Itu harddisk yang waktu itu aku bilang ada.
Foto mama di dalamnya.
Haris itu ada sama papa.
Dan tadi baru dibalikin.
Tapi aku simpan di kantor.
Aku sih belum ngecek karena kan.
Ya nggak perlu di.
Cek juga karena gak ada apa-apa kan.
Jadi aku pikir.
Aku tinggalin aja di kantor.
Lagian udah lama banget tuh harddisk.
Aku juga lupa kalau dulu pernah.
Pinjemin harddisk itu ke papa.
Kalau Nino sampai lihat isi harddisk itu.
Dan ngeliat ada foto mama.
Bisa kelar hidup gue.
Kalau harddisk itu ada di papa.
Masa sih mama gak tahu kalau papa mau balikin harddisk itu ke Nino?
Bapak kok nggak ada kabarnya sih, Pak?
Apa Bapak ditangkap ya sama orang-orang tadi?
Aduh, gimana sih?
Tahan dulu ya.
Pelan-pelan ya sayang ya.
Kita ke rumah sakitnya.
Kita ke rumah sakit yuk.
Ma, Mama udah tahu soal harddisk Nino yang ada di Papa.
Aduh, Elsa tahu lagi soal harddisk itu.
Pasti Nino yang kasih tahu Elsa.
Elsa pasti curiga kenapa aku gak kasih tahu dia.
Ma, Mama kenapa diem, Ma?
Mama tahu nggak soal harddisk itu?
Soalnya tadi papa ke kantor Nino balikin harddisk itu, mah.
Sedangkan gini Ma, dengerin aku ya.
Di situ ada foto kalau mama nggak pakai anting itu pas ke rumah Nino.
Papa yang nemuin harddisk itu pas waktu itu sama mama.
Papa juga cerita sih memang.
Papa mau ke kantornya Nino untuk ngembaliin harddisknya.
Ya terus, mah?
Bener ada fotonya, mah.
Mama sempat ngecek nggak?
Mama udah cek dan.
Memang ada foto itu di dalamnya.
Oke, berarti Mama udah hapus dong, Ma. Udah aman kan semuanya, Ma?
Mama gak sempet hapus.
Udah tahu ada fotonya kenapa nggak dihapus, mah?
Mama mau bikin rahasia aku kebongkar.
Kalau aku jujur sama Elsa bahwa aku gak mau tutupi kebohongannya dia lagi.
Pasti Elsa akan sedih.
Waktu Mama buka harddisk itu.
Dan mama lihat ada foto itu.
Terus papa keluar dari kamar mandi. Jadi.
Mama nggak keburu untuk menghapus foto itu, Sa.
Aduh, ya ampun, Ma.
Aduh, Ma, aku bener-bener stres, Ma, kalau kayak gini, Ma.
Ma.
Tahu nggak, Mama?
Ma, dengerin aku, Mbak Andin itu nemuin aku dan dia udah mulai curiga sama aku.